Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG melaporkan memasuki bulan Oktober,
Sebagian wilayah Indonesia sudah memasuki musim hujan.
Namun pada musim hujan kali ini, wilayah Indonesia akan mendapatkan tambahan curah hujan yang disebabkan oleh fenomena La Nina yang terjadi di Samudra Pasifik.
Lanina memiliki siklus yang tidak rutin.
Sebelumnya pernah terjadi pada 2010 dengan intensitas kuat dan pada 2016 dengan intensitas menengah seperti juga pada tahun 2020 ini. Februari beberapa yang Desember itu jumlah curah hujan tertinggi. La Nina ini adalah suatu peristiwa di mana suhu muka laut di Samudra Pasifik lebih dingin dari kondisi normalnya atau mengalami anomali, dan di samudra atau suhu muka laut di sekitar Indonesia suhunya lebih hangat. Nah, sehingga
Ini membuat uap air akan banyak mengumpul atau berada di sekitar wilayah Indonesia yang membuat jumlah curah hujan juga meningkat.
Di beberapa bagian utara Jawa Barat, musim hujan akan dimulai pada bulan November.
Dengan adanya peningkatan curah hujan yang disebabkan fenomena La Nina, maka masyarakat diharapkan untuk selalu siaga.
Terutama yang tinggal di kawasan yang berpotensi mengalami bencana akibat curah hujan tinggi.
Kita nanti akan mengalami puncak musim hujan khususnya di bulan Januari.
Itu adalah kondisi curah hujan.
Hujan tertinggi selama setahun, sehingga juga masyarakat perlu mengantisipasi potensi bencana akibat curah hujan yang tinggi tadi.
Atau sering disebut bencana hidrometeorologi, seperti banjir dan longsor tadi.
Khususnya di sepanjang aliran sungai itu ada potensi banjir sehingga masyarakat perlu mengantisipasinya.
Kemudian yang di sekitar lereng perbukitan ataupun pegunungan itu ada potensi longsor saat curah hujan tinggi.
BMKG memprediksi dampak dari Lanina baru akan mulai melemah pada bulan Februari.
Dan akan selesai pada bulan Maret 2021. Wilam Nasution,